Ketua Tim Pengkaji RKUHP Muladi menilai RKUHP harus segera dijalankan.
Karena telah disesuaikan dengan perkembangan zaman.
Sementara pihak-pihak yang menolak, menurut Muladi adalah mereka yang tidak membaca secara utuh.
Isi dari RKUHP sehingga memiliki kesimpulan sendiri.
Penolakan RKUHP adalah sesuatu yang berlebihan.
Inilah yang dirasakan Ketua Tim Pengkaji RKUHP Muladi melihat respon miring sebagian masyarakat.
Yang diungkapkan lewat gelombang unjuk rasa di sejumlah daerah.
Menurut Muladi, RKUHP yang baru telah dibahas melalui pemikiran yang serius.
Dan melibatkan sejumlah pakar hukum dari berbagai elemen.
Bahkan para guru besar ilmu hukum dari berbagai perguruan tinggi yang ada di dalam tim.
Menyertakan naskah akademiknya untuk dijadikan dasar dan draft revisi KUHP.
Sementara pembahasannya melalui proses panjang yakni 35 tahun. Yang ini sudah puluhan tahun.
Sehingga RKUHP dipastikan telah sesuai dengan perkembangan.
Artinya pas tidak membaca semuanya. Mereka hanya membaca sepotong-sepotong aja. Tadi lah kelihatan kan? Setelah Pak Barda menguraikan asas, saya menguraikan mengenai basis perumusan, baru mereka sadar bahwa yang diucapkan itu hanya sepotong-sepotong. Ya. Kalau membahas undang-undang itu harus pensiderannya, penjelasannya, draft akademisnya, dan aturan peralihannya harus lengkap.
Meski demikian, Muladi yang pernah menjabat sebagai Menteri Kehakiman.
Dan Gubernur Lemhanas ini berjanji akan menampung setiap masukan.
Dan kritik dari masyarakat terhadap RKUHP yang baru.
3 tahun kamu pakai KUHP kolonial dengan filosofi kolonial.
mulai berlaku satu januari seribu sembilan ratus delapan belas
918 itu berlaku di Indonesia.
Masa kita mau menggunakan KUHP kolonial terus-menerus?
Oleh beberapa kalangan dan sejumlah mahasiswa.
Ada beberapa poin yang dianggap kontroversial dalam RKUHP.
Di antaranya adalah terkait perzinahan, aborsi, hingga penghinaan terhadap kepala negara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.